Anda masih menyaksikan debat calon presiden dan wakil presiden tahun
Dan kali ini di segmen ini masing-masing calon presiden dan wakil presiden.
Akan menjawab pertanyaan dalam waktu 2 menit.
Dan kemudian akan menanggapi dalam waktu 1 menit 30 detik.
Temanya adalah keuangan dan investasi.
Dan pertanyaan ini dibuat oleh tim panelis.
Aturan mainnya adalah begini, saya akan mengambil amplop.
Nanti adalah amplop yang B, ini adalah keuangan dan investasi. Bapak-bapak ya, bisa dilihat masih tersegel. Saya akan membacakan sekali dan jika
Bapak-bapak butuh bisa mencatatnya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan bacakan ya. Investasi pemerintah yang berasal dari penerimaan pajak masih berpeluang ditingkatkan.
saya akan membacakan sekali dan jika bapak bapak butuh bisa mencatatnya
Apa yang akan Bapak lakukan dalam 5 tahun ke depan?
Waktunya 2 menit dari saat Anda mulai berbicara. Silahkan.
Baik, terima kasih.
Masalah penerimaan negara ini sangat krusial.
KPK sendiri mengatakan bahwa seharusnya kita menerima 4.000 triliun tiap tahun.
Tetapi ternyata hanya 2000.
Berarti ada kebocoran 2.000 triliun.
Kalau saya selalu mengatakan kebocorannya 1.000 triliun, ternyata KPK mengatakan lebih.
Berarti kita kehilangan kurang lebih 60 miliar dolar tiap tahun.
Apa langkah konkret?
Dan mereka melaksanakan program pakai information technology dengan menggunakan komputerisasi.
Sehingga semua transparan.
Saya yakin dengan program informasi.
dan dengan matematika penggunaan teknologi transparansi
Kami akan memisahkan Badan Penerimaan Negara dari Kementerian Keuangan.
Langsung lapor kepada Presiden untuk meningkatkan compliance atau tingkat kepatuhan pajak.
Dan memastikan tax ratio itu akan meningkat.

Kami dulu di Jakarta.
Kita memulai program Mall Sadar Zakat.
Kita harus jemput bola dan gunakan teknologi digital.
Digital economy ini akan mampu untuk meningkatkan potensi penerimaan zakat kita.
Waktunya habis, Pak.
Sekarang kita berikan giliran kepada harap tenang, harap tenang.
Sekarang kita berikan giliran kepada pasangan nomor urut 01.
Bapak Joko Widodo dan Pak Maruf untuk menjawab 2

Kalau ingin menaikkan tax ratio seperti yang pernah Bapak Prabowo sampaikan.
Dalam satu tahun akan menaikkan tax ratio dari 10, menjadi 16%.
Kalau dalam setahun naiknya drastis seperti itu, artinya akan ada 5% kurang lebih.
Persen dari GDP kita, 15 triliun.
Rupiah, 5% artinya 750 triliun.
Yang itu akan ditarik menjadi pajak.
Apa yang terjadi kalau itu dilakukan?
Akan terjadi shock ekonomi.
Oleh sebab itu yang ingin kita kerjakan adalah menaikkan tax ratio secara gradual.
Dengan membangun sebuah tax base yang sebanyak-banyaknya.
Dan itu sudah kita lakukan sejak kita melakukan tax amnesty.
Tax amnesty ada deklarasi 4.800 triliun.
Dan kita mendapatkan income dari sana 114 triliun tahun itu.
Kita ingin agar tax base kita semakin besar, sehingga income negara juga akan semakin banyak.
Tetapi kalau langsung seperti yang disampaikan tadi,
Saya kira ini akan memberikan shock ekonomi.
Karena 750 triliun akan ditarik sebagai penerimaan di pajak.
Untuk zakat saya berikan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Soal zakat dan wakaf ini sebenarnya kita sudah punya lembaganya.
Untuk membentuk itu lembaga Baznas dan juga Laznas dan juga Badan Wakaf Nasional kita.
Oleh karena itu sekarang sedang dilakukan intensifikasi.
Dan kemudian mengumpulkan juga wakaf uang.
Bukan biasanya wakaf tanah, kuburan, madrasah.
Masjid, sekarang sudah dikembangkan wakaf uang untuk Waktunya habis.
waktunya habis pak ma'ruf
Oke, tetap harap tenang. Oke, hadirin mohon.
Langsung bisa ditanggapi oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Waktunya 1,5 menit.
Baik, jadi mungkin Pak Jokowi salah menangkap.
Tetapi harus ada usaha real.
Dan salah satu caranya.
Adalah tadi dengan menerapkan program informatika.
Penggunaan teknologi informatika dan sistem yang sangat transparan.
Itu bisa cepat menaikkan.
Dan saya sangat setuju, kami pun ingin melebarkan tax base.
Tentunya kita tidak ingin menimbulkan shock ekonomi.
Tetapi kita juga harus berani untuk mengejar mereka-mereka yang selama ini selalu menghindari.
Untuk membayar yang seharusnya dia bayar.
Kami akan genjot rasio pajak.
Salah satunya adalah dengan memotong pajak pekerja.
Kami akan kurangi tarif pajak perorangan dengan menaikkan PTKP.
Hasilnya nanti akan dirasakan langsung oleh masyarakat.
Bahwa lebih banyak uang yang ada di kantong masyarakat.
Sehingga bisa digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Meningkatkan konsumsi dan akhirnya insya Allah bisa menciptakan lapangan pekerjaan.
Pada waktunya pajak korporasi setelah pajak pribadi bisa kita turunkan.
Sehingga kita bisa bersaing dengan negara lain dalam menarik investasi untuk siapa?
Untuk lapangan kerja anak-anak bangsa.
Prabowo Sandi yakin.
Bersama pemerintahan yang kuat, kita ciptakan pajak untuk pembangunan masyarakat.
Waktunya habis, Pak Sandi.
Langsung bisa ditanggapi Pak Joko Widodo dan Pak Ma'ruf Amin.
Saya itu hanya membaca di media Pak Prabowo bahwa Bapak akan melakukan lompatan besar.
Menurut saya di bidang penerimaan pajak ini.
Kalau kita konsisten melakukan reformasi di bidang pajak,
Pelayanan pajak, online pajak.
Itu akan memberikan dampak yang signifikan terhadap para pembayar pajak.
Untuk datang membayar pajaknya karena mereka merasa dilayani dengan baik.
Dan itu sudah kita lakukan.
Sekarang Bapak menyampaikan SPT tahunan itu lewat e-filing.
Dari rumah bisa jam berapapun bisa diterima.
Reformasi di bidang perpajakan yang telah kita lakukan.
Tetapi memang masih banyak yang perlu kita benahi.
Yang perlu kita kerjakan dalam hal penerimaan pajak ini.
Pak Yai, silakan diteruskan.
Iya, untuk zakat itu supaya tidak lembaganya hanya menerima zakat.
Tapi mengambil zakat sesuai dengan perintah agama.
Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum.
Jadi bukan penerima zakat, tapi pengambil zakat.
Jadi cara kerjanya yang dirubah.
Begitu juga dengan wakaf.
Upaya meyakinkan masyarakat.
Oke, demikian tadi. Baik.
Dua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sudah menjawab dan juga menanggapi tema keuangan dan juga investasi.
Sekarang boleh kalau mau bertepuk tangan untuk memberikan semangat.
Bagi kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Oke, sekarang saya akan mengambil.
Kesempatannya sudah cukup, terima kasih.
Sekarang saya akan mengambil amplop yang kedua.
Bapak-bapak, ini adalah amplop perdagangan dan industri yang terakhir ini ya.
Perkembangan ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Tahun 2018 menunjukkan bahwa aset perbankan syariah di Indonesia.
Peringkat ke-9 dunia, yaitu mencapai 28,08 miliar dolar Amerika Serikat.
Nilai pasar industri makanan dan minuman halal di Indonesia.
Diperkirakan mencapai 1 triliun dolar Amerika.
Pada tahun
Dan industri pariwisata halal akan memiliki kontribusi besar.
Pertanyaannya silakan kalau mau dicatat.
Strategi dan kebijakan konkret apa yang akan Bapak lakukan?
Untuk merealisasikan potensi ekonomi dan keuangan syariah.
Serta menempatkan posisi Indonesia menjadi pemain utama ekonomi syariah.
Global. Oke.
Saya berikan kesempatan kepada pasangan nomor urut 01.
Untuk menjawab, waktunya 2 menit, silakan.
Pertama, untuk mengembangkan ekonomi keuangan syariah.
Kita sudah membentuk Komite Nasional Keuangan Syariah.
Yang disebut KNKS, yaitu yang diketuai oleh
Bapak Presiden sendiri. Ini untuk mengembangkan ekonomi.
Dan ini menjadikan Indonesia sebagai Islamic Finance Center.
Di dunia ini. Dan oleh karena itu kita juga memperkuat.
Posisi-posisi lembaga keuangan dengan penguatan kelembagaannya.
Kemudian juga bentuk pelayanannya termasuk fintech, kemudian juga produk-produk.
Produknya supaya melahirkan produk-produk yang lebih market friendly.
Dan kemudian juga membangun sumber daya manusianya yang kuat.
Kami ingin mendorong agar industri halal sesuai dengan visi misi kami.
Akan kami stimulir, bukan hanya untuk dalam negeri, tetapi juga untuk luar negeri.
Standar halal kita sekarang sudah menjadi standar halal dunia.
Karena itu standar halal kita menjadi acuan untuk halal global.
Sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia,
Kita memiliki sebuah kekuatan besar di dalam keuangan syariah, ekonomi syariah.
Dan kita tahu bahwa Indonesia sekarang ini.
Dinobatkan sebagai nomor 1 di bidang wisata halal.
Dan juga sebentar lagi kita akan membuka Halal Park di dekat GBK.
Sekarang kami persilakan kepada pasangan.
Para pendukung mohon.
Kami persilakan kepada pasangan.
Para pendukung mohon tenang.
Kami persilakan kepada Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Untuk menanggapi waktunya 1,5 menit.
Maaf, waktunya untuk menjawab.
Kita melihat bahwa Indonesia masih peringkat.
Padahal kita sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar.
Mestinya bisa lebih memberikan ranking yang lebih baik.
Dalam urutan negara dengan pengimpor.
Sebagai pengimport produk-produk halal.
Kita nomor 4 terbesar.
Kita harusnya memposisikan diri sebagai negara yang bisa memproduksi barang-barang halal.
Kuncinya menurut saya adalah harus menciptakan ekosistem.
Bahwa ini bukan hanya keuangan syariah.
Tapi ekonomi syariah secara komprehensif.
Kami mencanangkan bahwa kekuatan kita adalah kekuatan kewirausahaan kita.
Khususnya di bidang ekonomi syariah.
Banyak sekali produk-produk syariah.
Saya baru saja.
Kemarin berkampanye menemukan produk halal network internasional.
Yang ternyata produk herbal Indonesia yang memiliki kemampuan untuk ekspor.
Kami yakin dengan semangat kita untuk memperkuat produksi kita.
Produk-produk halal kita bisa merajai.
Jangan kita terus dibanjiri oleh produk-produk impor.
Nah, kami meyakini juga ekosistem itu kita sandingkan dengan entrepreneurship.
Dan juga dengan financingnya akan mampu menciptakan bahwa.
Industri halal itu bukan hanya sertifikasi atau labelisasi atau standar.
Tapi lebih besar daripada itu.
Kita harus mampu ciptakan produk-produk dan membuka lapangan kerja seluas-luasnya untuk siapa?
Untuk anak-anak bangsa.
Saya meyakini bahwa pariwisata halal yang jumlahnya sekarang potensinya ada di
3.300 triliun dan 1 triliun US dollar juga untuk di tahun 2030.
Akan merupakan peluang yang harus kita ambil.
Dan kita tidak boleh jadi pasar.
Kita harus bisa mensuplai kepada kebutuhan ekonomi syariah dunia.
Habis, Pak Sandi.
Dan berikutnya kami persilakan kepada pasangan nomor urut 01 untuk memberikan tanggapan.
Waktunya 1,5 menit.
Sebenarnya kita sudah lama membangun soal ekonomi keuangan syariah dan juga produk-produk halal.
Dan sekarang sudah banyak hasil yang dicapai.
Bahkan produk sukuk kita terbesar sekarang di dunia.
Lebih besar dari produk-produk negara lain.
Karena itu kita bertekad agar perbankan kita juga menjadi terbesar di dunia.
Dan juga asuransi kita, pasar modal kita menjadi terbesar di dunia.
Dan bahkan juga produk-produk halal kita juga akan menjadi produk-produk halal andalan kita untuk di seluruh dunia.
Karena itu apabila dimungkinkan nanti kami akan mempercepat proses pengembangannya.
Dengan membentuk Badan Pengembangan Ekonomi Syariah.
Waktu masih ada, silakan.
Ya, tadi saya ingin melanjutkan mengenai wisata halal kita yang sudah ditetapkan menjadi nomor 1 di dunia.
Ini di dunia.
Inilah kita akan fokus dan konsentrasi di sini dengan produk-produk halal yang sudah tadi saya sampaikan juga.
Nanti minggu depan akan kita resmikan Halal Park di Jakarta.
Dan akan membesar lagi menjadi sebuah district park.
Dan itulah kesempatan kita mengenalkan produk-produk halal kita.
Sekarang kami berikan giliran kepada pasangan nomor
02. Pak, para pendukung, mohon maaf, harap tenang.
Ya, harap tenang dulu ya.
1,5 menit, Pak, untuk menanggapi, silakan.
Baik, salah satu potensi ekonomi yang sangat besar adalah
Keuangan yang merupakan.
Daripada calon jemaah haji.
Ini selama ini terjadi suatu keraguan-raguan tentang pengelolaan dana-dana tersebut dengan sebaik-baiknya.
Kami ingin untuk membentuk bank tabung haji.
Di mana nanti potensi tersebut dikelola secara modern, syariah.
Dan dana tersebut bisa benar-benar bermanfaat untuk umat.
Dan tidak disalahgunakan untuk kepentingan-kepentingan yang lain.
Jadi ini salah satu upaya kami.
Saya melihat pengelolaan tentunya ekosistem tersebut.
Harusnya mampu sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar.
Kita ciptakan institusi-institusi misalnya keuangan.
Kita sudah saatnya.
Punya bank syariah yang terbesar di ASEAN.
Saya terenyuh kenapa pusat keuangan syariah itu bukan di Jakarta.
Tapi ada baik di Kuala Lumpur, malah Hong Kong dan London juga mengembangkan.
Bersama Prabowo Sandi kami yakin.
Pemerintahan yang kuat berpihak pada penciptaan peluang.
Akan mampu menjadikan Jakarta pusat keuangan syariah.
Baiklah, sesi menjawab pertanyaan panelis.
Telah selesai, boleh tepuk tangan.
Boleh tepuk tangan, berikan dukungan yang paling meriah. Ya.
Dengan demikian, tahan dulu.
Dengan demikian sesi menjawab pertanyaan dari panelis telah selesai.
Namun kita masih akan menemukan debat yang lebih seru lagi.
Karena sesaat lagi nanti kita akan mengikuti debat terbuka pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang tentunya akan dibawakan atau dipandu oleh Balkis Manisang.
Untuk itu, tetaplah bersama kami.
Dalam debat kelima Capres-Cawapres Pemilu 2024.